Ya, kita ke informasi berikutnya.
Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Membagikan ribuan bibit cabai rawit.
Kepada warga Surabaya Minggu pagi.
Pembagian bibit ini sebagai sosialisasi.
Agar masyarakat mau menanam cabai di rumah sendiri.
Masih tingginya harga cabai rawit di pasaran.
Yang mencapai harga Rp140.000.
Membuat Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Melakukan upaya pembagian bibit cabai secara gratis.
Kepada ratusan warga Surabaya.
Pada acara pameran pertanian yang digelar
Di halaman Balai Kota Surabaya.
Risma membagikan sebanyak 2.000 bibit cabai secara gratis.
Bagi warga kota Surabaya yang datang.
Upaya ini dilakukan guna menekan harga cabai.
Yang semakin tidak rasional.
Diharapkan dengan pembagian bibit cabai ini,
Warga bisa menanam dan memanfaatkan lahan kosong di rumahnya.
Untuk mengatasi mahalnya harga cabai saat ini.
Bibit ini sudah.
Kalau nggak salah begitu cabai mahal itu.
Kita rutin di Car Free Day Bungkul.
Dan di acara-acara lain.
Di pasar murah itu kita bagi juga.
Pembagian bibit cabai rawit ini.
Mendapatkan apresiasi sangat baik dari masyarakat.
Selain bibit cabai,
Pemkot juga membagikan pupuk dan air.
Kepada para petani di beberapa kawasan di Surabaya.